Saya Yusiana Dwi Suciati. Saya manajer di Departemen Pengelolaan Devisa Bank Indonesia.
Saya bergabung di Bank Indonesia sejak tahun 2007 melalui jalur PCPM 23.
Awalnya, saya ditempatkan di kantor perwakilan Bank Indonesia Semarang.
Saya juga pernah ditempatkan di Departemen Pengelolaan Moneter.
Hingga perjalanan karir saya yang paling panjang adalah saat ini di Departemen Pengelolaan Devisa.
Bekerja bersama ribuan lulusan terbaik dari berbagai perguruan tinggi.
Menjadikan saya dapat belajar banyak hal dan juga dapat berdiskusi dengan orang-orang yang ahli di bidangnya.
Selain itu, Bank Indonesia juga memberi kesempatan beasiswa bagi saya untuk melanjutkan studi di Amerika Serikat.
Pimpinan saya juga selalu mendorong saya dan rekan-rekan kerja untuk selalu meningkatkan kompetensi melalui training.
Di antaranya adalah training.

Saya menyadari Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia dan dalam keseharian kita.
Contohnya seperti pada departemen saya yang memiliki peran penting untuk mencapai dan memelihara kecukupan cadangan devisa.
Dalam rangka menjaga stabilitas nilai rupiah dan memenuhi kewajiban pembayaran internasional seperti impor dan hutang pemerintah.

Pekerjaan saya saat ini tidak hanya bertujuan untuk profitabilitas, tapi juga mengutamakan prinsip keamanan dan likuiditas.
Pada unit kerja saya, kami merekomendasikan kebijakan terkait optimalisasi nilai cadangan devisa untuk diajukan dalam rapat Dewan Gubernur.
Selain itu, kami juga merekomendasikan strategi taktikal.
Untuk mendiversifikasikan alokasi cadangan devisa ke berbagai kelas aset, mata uang, negara, dan juga berbagai instrumen.
Berada di lingkungan yang sangat mendukung pengembangan diri dan juga menjunjung tinggi intelektualisme adalah suatu anugerah.
Apalagi jika manfaatnya bisa kita berikan kepada masyarakat.
Jadi, jangan lelah menuntut ilmu dan tunjukkan dedikasimu.